Saja dia tuh harus menyesuaikan diri. Ini anak kan orang miskin.
Mewah seperti ini. Iya, Mah. Hati-hati aja. Rumah kita yang bersih ini akan jadi jorok.
Karena kebiasaan dia tinggal di gubuk. Dan barang-barang.
Kita yang canggih akan jadi rusak.
Gara diotak-atik. Mesya, Malena, jaga bicara kalian. Jangan sampai kalian
Bikin saya marah lagi. Kamu pikir biaya pengobatan itu murah? Hah? Biaya pengobatan itu mahal. Dari mana ibu punya duit itu, Amira? Ibu terpaksa berhutang sama bajingan itu.
Ini semuanya demi kamu, Amira.
Kamu pikir di mana harga diri ibu sampai ibu harus mau meminta pada Prabu Wijaya?
Jadi terpaksa kita harus berhutang sama dia.
Kamu yang harus bayar sendiri, Amira.
Kamu yang harus bayar sendiri.
Kamu yang harus bayar sendiri utang-utang itu.
Makanya kamu harus tinggal di sana.
Sekarang kamu udah ngerti kan, Amira?
Sekarang kamu sudah besar.
Jadi kamu urus semua masalah kamu sendiri.
Ibu nggak mau repot.
Dan selama hidup kamu, kamu selalu dimanjain sama ayah kamu, kan?
Sekarang ibu mau tenang, Amira.
Ibu botak.
Apa benar ibu jadi begitu benci sama Amira, Bu?
Padahal Amira sayang banget sama ibu.
Maafin Mira yang udah ngerepotin ibu.
Ibu gak rela bersama kamu, asal kamu hidup.
Jadi kamu mau ikut bajingan ini?
Sudi kamu menginjakkan kaki di rumah dia.
Kamu itu benar-benar gak tahu diri.
Kamu sudah lupa?
Orang ini sudah mencelakakan ayah kamu.
Mau ikut keinginan dia?
Kamu nggak usah ikut campur.
Ini semua nggak ada hubungannya sama kamu.
kamu gak usah menangis ya
Kalau
kamu bisa menangis
Kehidupan kamu akan jauh lebih baik.
Prabu nggak boleh baik-baik sama Amira.
Dia harus benci sama Amira.
Dia harus mencelakai Amira.
Jadi kamu lebih memilih dia, dan mau mengkhianati kedua orang tua kamu.
Iya, kurang ajar kamu.
Dia ini penjahat. Dan sampai kapan pun dia akan tetap penjahat.
Tapi kamu lebih memilih dia dan mengkhianati kedua orang tua kamu.
Itu namanya anak durhaka.
Atau saya bisa lebih kasar lagi.
Saya ikut Bapak.
Amira, kamu yang tabah ya, Nak.
Kalau ada jalan lain.
Ibu gak mungkin merelakan kamu sama Prabu Wijaya.
Ibu rela kalau kamu marah sama ibu.
Asalkan ibu bisa lihat kamu sehat.
Ibu rela, Nak.
Apa benar ibu benar-benar pengen Amira tinggal di sini?
Emang ibu marah banget sama Amira, Bu.
Sampai ibu tega ninggalin Amira.
Sekarang kamu tinggal di sini.
Semoga kamu bisa segera menyesuaikan diri ya.
Pak, tentu saja dia tuh harus menyesuaikan diri.
Pasti kagetan lah tinggal di rumah mewah seperti ini.
Rumah kita yang bersih ini akan jadi jorok karena kebiasaan dia tinggal di gubuk.
Dan barang-barang kita yang canggih akan jadi rusak gara-gara diotak-atik.
Jangan sampai kalian bikin saya marah lagi.
Selamat datang ya.
Mudah-mudahan kamu betah tinggal di sini.
Amira, kamu jangan sungkan. Kita semua suka kok kamu tinggal di sini.
Kalau begini caranya,
Gembel ini lama-lama pasti ngelunjak. Malena. Amira, semoga kamu betah ya. Nanti kalau ada apa-apa, kamu bisa langsung tanya sama aku. Mas ganteng, gagah, dan perkasa.
Tapi sayang saya belum dandan. Jadi saya mukanya pucet nih, kayak kue mochi. Rizky, kamu pasti...
Harus benar-benar bisa bikin dia menderita. Dan dia harus bayar semua perhatian.
Yang dia rebut dari gue. Perhatian papa, mama, dan sekarang Rizky. Oh, mau ketemu sama Amira? Ya udah sebentar, saya panggilin ya. Rizky? Ah, tuh orangnya. Alhamdulillah, ternyata Amira beneran udah sehat. Perasaan aku jadi lega.